Kekuatan militer Indonesia menempati posisi ke-16 di tingkat dunia berdasarkan rilis dari Global Firepower.
TNI Angkatan Darat dan Militer Amerika Serikat menggelar latihan perang bersama.
Untuk meningkatkan strategi dan ketahanan dalam mewujudkan perdamaian dunia.
TNI Angkatan Laut berpatroli mengamankan perairan Natuna.
Untuk memantau pergerakan kapal asing yang memasuki wilayah Indonesia.
Untuk mempercepat penanganan COVID-19,
TNI Angkatan Udara menyelenggarakan vaksinasi massal bagi masyarakat umum secara gratis.
Tahun TNI mengabdi untuk negeri.
Jaya selalu patriot kebanggaan Bumi Pertiwi.
TNI kuat bersama rakyat.